Sementara itu, penolakan terhadap proyek reklamasi di Teluk Jakarta terus disuarakan.
Puluhan mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Jabodetabek dan Banten.
Menggelar aksi menolak proyek raksasa itu di depan kantor Balai Kota.
Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Badan Eksekutif Mahasiswa se-Jabodetabek dan Banten.
Berunjuk rasa di depan Balai Kota, tempat Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok berkantor.
Mereka menolak proyek reklamasi di Teluk Jakarta.
Unjuk rasa para mahasiswa ini berlangsung sehari setelah para nelayan Teluk Jakarta.
Mempersembahkan hasil laut ke Gubernur DKI Jakarta.
Sebab sebelumnya Ahok menyatakan sudah tidak ada lagi ikan di Teluk Jakarta.
Para mahasiswa menyatakan moratorium sebagai kebijakan yang tidak serius.
Sebab hingga kini reklamasi dan pembangunan fasilitas di atasnya masih terus berlangsung.
Proyek reklamasi ini dinilai sangat merugikan rakyat, terutama nelayan.
Dan hanya menguntungkan kalangan elit tertentu.
Kami dari mahasiswa BEM Jabodetabek Banten, kita pada hari ini akan aksi menuntut Ahok.
Untuk turun langsung ke jalan, turun langsung ke luar Batang untuk meminta maaf pada warga di sana.
Dan juga untuk menghentikan langsung secara sempurna, secara penuh proyek reklamasi Teluk Jakarta.